Konter penukaran uang di kantor perwakilan Bank Indonesia di Jalan Sutisna Senjaya, Kota Tasikmalaya.
Tasikmalaya ramai dikunjungi warga yang akan menukarkan uang pada Senin pagi. Warga biasanya menukarkan uang.
Pecahan 100.000 ditukarkan dengan pecahan kecil yang baru dari mulai 2.000 hingga 20 ribuan. Bahkan
Warga bisa menukarkan uang dengan jumlah banyak dengan sistem paket pecahan seperti paket lengkap.
Dari pecahan terkecil Rp1.000 hingga Rp50.000. Bank Indonesia untuk tahun ini menyiapkan 2,
Triliun uang baru yang disiapkan di 118 titik konter tersebar seperiangan Timur untuk memenuhi
Kebutuhan warga menukarkan uang menjelang Lebaran. Menyediakan untuk kebutuhan masyarakat perbankan.
Dan masyarakat kita menyiapkan 2,4 triliun. Triliun ya. Berarti lebih tinggi dari perkiraan kebutuhan kita. Perkiraan kebutuhan kita kan
1,78 triliun. Nah, kita menyediakan.
Sejak dibuka pada Senin, layanan penukaran uang kawasan Anjungan di Pantai Losari ini.
Langsung diserbu warga Kota Makassar, Sulawesi Selatan. Bank Indonesia menerjunkan 3 mobil.
Kas keliling yang dikawal ketat aparat kepolisian bersenjata lengkap untuk melayani penukaran uang.
Susah tidak untuk menukar uangnya atau ada persyaratannya yang Apa saja yang biasa untuk tukar? Tidak.
Kalau ini? Tidak, langsung saja. Langsung saja. Oke.
Perwakilan Bank Indonesia Sulawesi Selatan sebagai koordinator program ini di kawasan Indonesia Timur.
Menyiapkan lebih 15 triliun rupiah atau naik 27,7% dibanding tahun lalu. Sedangkan untuk
Penukaran uang. Penukaran uang juga dibantu kas keliling yang digelar 32 kali di 24 titik strategis.
Masyarakat menyambut gembira layanan penukaran uang ini meski Lebaran masih cukup lama.